Hari kedua Alobank Festival 2022 tidak kalah ramai dengan hari pertama.
Sejak pukul 7 pagi, penonton yang sudah membeli tiket special show Red Velvet.
Sudah antri di depan pintu masuk Istora Senayan.
Girl band asal Korea Red Velvet akan ikut memeriahkan Allo Bank Festival di Istora Senayan.
Jakarta Pusat nanti malam.
Antusias penonton sejak pagi tadi terlihat dengan adanya antrean di sejumlah titik pintu masuk area indoor stage Istora Senayan.
Tidak hanya di area indoor stage, penonton Alo Festival juga membanjiri area outdoor stage sejak pukul 3 sore.
Kembali dari ajang kemeriahan Festival Alobank di Istora Senayan.
Saya sapa Bella Mulahela, produser lapangan CNN Indonesia.
Bella, kalau tadi Roni sedang berada di
Luar di mana bertemu dengan Padegan Project. Bagaimana dari sisi Anda, bagaimana kemeriahan di sana?
Ya, selamat sore Benny, dapat saya sampaikan hari
2022 telah diselenggarakan selama 3 hari.
Hari tanggal 22.
Anda bisa melihat di belakang.
Antusias dari penonton ataupun pengunjung yang ingin.
Penonton ataupun pengunjung di sini sangat tinggi begitu.
Tadi kita juga sempat joget rame-rame.
Bareng-bareng di sini untuk mengikuti.
Alunan lagu yang dinyanyikan.
Oleh Project Pop dan juga band yang lainnya.
Tadi sekitar pukul 3 ada dari
Band D'Masiv yang juga.
Tidak kalah ramai pengunjung atau penonton.
Yang datang ke sini.
Nah, di belakang saya ini nanti juga setelah adanya
Ada Hindia, dan terakhir nanti adalah.
Ada penampilan dari.
Viera Hotel sekitar pukul 10.
Nah, untuk di stage special show.
Ataupun di indoor stage nanti akan ada.
Penampilan sekitar pukul 7.
Yang pertama ada performance.
Dari Padi, selanjutnya ada dari BCL.
Krisdayanti, Ari Lasso.
Dan yang paling terakhir nanti juga ada Red Velvet.
Yang paling ditunggu-tunggu sama.
K-popers Indonesia yang sudah datir.
Hadir sejak pagi tadi.
Nah, kalau misalnya kita melihat semua yang ada di sini.
Tidak hanya konser musik, melainkan juga.
Ada juga tadi pagi ada job fair.
Ada travel fair, ada juga.
Dan bisa dinikmati oleh para pengunjung yang datang.
Nah, tempat saya berdiri ini adalah
Lokasi di mana Anda bisa menikmati.
Dan juga Anda bisa melihat secara langsung.
Belakang saya ini adalah stage di mana.
Outdoor stage yang bisa dibeli.
Ataupun tiketnya bisa dibeli secara
On the spot ataupun langsung begitu.
Jadi bagi Anda yang akan ataupun ingin sekali.
Menonton dan tidak mendapatkan tiket.
Tidak sempat mendapatkan tiket tersebut.
Untuk membeli tiket secara langsung ataupun on the spot.
Dan langsung bisa menunjukkan.
Bukti dari Alobank Prime.
Kalau Anda kan berada.
2 hari berturut-turut begitu ya?
Dan Anda kemarin juga datang.
Kira-kira kemarin dengan hari ini.
Apa perbedaannya yang bisa Anda sampaikan?
Bagaimana kemeriahan kemarin dan juga hari ini?
untuk anda sendiri
Baik.
dengan keadaan yang baik
ya beni mohon maaf saya sukar kurang mendengar suara anda
Tapi saya bisa jelaskan bahwa.
Dua hari ini, kemarin dan hari ini tidak kalah seru begitu.
Kalau kemarin kita ramai dengan adanya NCT Dreams.
Hari ini kita full ramai dengan ada pertunjukan dari Red Velvet begitu.
Tidak kalah menarik juga.
Para musisi Indonesia juga.
Meriahkan Namun membantu membanjiri.
Alobank Festival 2022 di hari kedua sejak hari pertama kemarin.
Kalau kemarin kita sempat diguyur hujan sejak pukul 1 siang hingga sore hari.
Kalau hari ini cuacanya walaupun tadi sempat panas,
Tapi ketika sore hari ini Anda bisa melihat cuacanya sangat mendung dan bersahabat begitu, Benny.
Jadi masyarakat ataupun penonton yang datang ke sini tidak perlu kehujanan.
Seperti kemarin dengan memakai jas hujan ataupun payung.
Mereka bisa langsung menikmati penampilan dari berbagai musisi yang hadir di Alobank Festival hari kedua ini.
Baik Bella, jadi hari ini cuaca lebih bersahabat sehingga penonton juga bisa menikmati dengan lebih baik.
Terima kasih Bella, selamat menikmati acara di sana. Selamat bertugas kembali.